Menyatakan tidak sanggup untuk memberangkatkan 16.000 jemaah calon umroh di seluruh Indonesia.
Mereka berdalih kondisi keuangan perusahaan bermasalah.
Kondisi keuangan PT Amanah Bersama Umat sedang bermasalah.
Sehingga pihaknya tidak mampu untuk mengembalikan uang jemaah.
Untuk itu mereka menawarkan para calon jemaah yang sudah mendaftar untuk membayar biaya tambahan.
Biaya tambahan ini bervariasi dari 6 juta rupiah hingga 20 juta rupiah untuk dapat diberangkatkan.
Persoalan tiket maskapai penerbangan dan terbitnya peraturan Kementerian Agama.
Apabila mereka minta untuk refund, saat ini saya menganggap bahwa keuangan Nagotus dalam kondisi yang masih

saya yakin saya tidak mampu
Saat ini Abutur masih beroperasi, namun ada beberapa di daerah kami tutup.
Karena untuk menjaga keamanan karyawan kami.
Karena mereka adalah karyawan yang takutnya diancam dan diintimidasi.
Bahkan memang ada orang pihak-pihak yang memang mengajak untuk memang membuat ini jadi Tambarlai punya.
Namun kami tetap berusaha untuk tetap beroperasi.
Di Makassar dan di Jakarta kami masih.
Tetap jalan.
Sementara itu puluhan calon peserta umroh Abu Tur Travel.
Mendatangi kantor cabang Abu Tur Travel di Palembang, Sumatera Selatan, Jumat pagi.
Mereka ingin mendapat kepastian berangkat ke Tanah Suci.
Jika tidak jadi diberangkatkan, mereka berharap uang mereka dikembalikan.
Para calon peserta umroh mendatangi kantor cabang Abu Tour Travel Palembang, Sumatera Selatan.
Namun mereka mendapati kantor tiga lantai itu tertutup dan dipasangi garis polisi.
Beberapa orang tak kuasa menahan emosi.
Menceritakan beratnya perjuangan untuk bisa mendapat tiket ke Tanah Suci.
Ayu Mai dan anaknya Nanda telah melunasi biaya umroh 32 juta rupiah.
agar bisa diberangkatkan maret dua ribu delapan belas
2018. Ibu dari mana dapat? Ini malah kami jual tanah, saking pengen iya. Ada yang jual sapi gitu, Pak. Karena ya ingin.
Kami kan mau ya, apalagi suami saya nggak ada lagi kan. ibadah, Harapannya ya kami.
Sementara Novi Ulfa Safitri tak tahu bagaimana cara mengabarkan kegagalan berangkat ke Tanah Suci kepada keluarganya di kampung.
Padahal ia yang merekomendasikan Abu Tur Travel untuk keberangkatan umroh keluarganya.
Sementara itu, Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Sumatera Selatan menyatakan,
Pihaknya akan membuat pos pengaduan.
Bagi jemaah yang gagal berangkat.
Kanwil juga akan merekomendasikan agar izin operasional Abu Tur Travel segera dicabut.
Kemarin kita sudah berusaha memanggil pengurus abutur dari pusat dan kita sudah konferensi per ya.
Mereka akan janji tanggal 8 rilis untuk keberangkatan bulan Februari.
Mereka berjanji akan merilis schedule time keberangkatan Januari yang terlambat.
Untuk diberangkatkan bulan Februari.
Sebanyak 1.660 dari 7.562 sampai Ramadan.
Nah, tetapi kenyataannya sampai sekarang belum ada berita yang kita dapatkan dari Abu Tur sendiri.
Kepolisian Sektor Ilir Barat 1 Palembang telah menyegel kantor Abutur Travel dengan garis polisi.
Memang saat ini kan belum ada dari pihak jamaah istilahnya melapor ke kita.
Tapi saya mengantisipasi, istilahnya nanti kalau misalnya tidak di polis lain itu berarti.
Para jamaah nanti berpikir Abu Tur yang menutup secara sepihak.
Ya kan begitu, nanti terjadi perusakan, kita ada masalah yang baru, padahal masalah yang lama belum kita selesaikan.
Sebelumnya, pihak Abutur Travel berjanji akan mengeluarkan jadwal keberangkatan pada 8 Februari 2018.
Namun ternyata kantor sudah ditutup dan belum ada kepastian jadwal keberangkatan.
Yang membuat puluhan calon peserta umroh kecewa.